Setelah harus menjalani latihan mandiri akibat pandemi COVID-19 sejak akhir Februari,
Tim pelatnas tenis putra Indonesia kembali berlatih bersama.
Vakumnya kalender pertandingan di seluruh dunia membuat tim pelatnas tenis putra Indonesia.
Akan menggelar simulasi dan juga kompetisi antar pemain mulai Senin depan.
Sejak Kamis 2 Juli 2020, 6 pemain pelatnas tenis putra Indonesia sudah berkumpul.
Dan berlatih bersama di kompleks Stadion Tenis Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Christopher menjadi petenis yang paling senior, Christopher Rungkat, dalam pelatnas kali ini.
Lima pemain lainnya adalah Gunawan Trismuantara, kemudian Naufal Dojati, Rifki Triadi,
Lucky Chandra dan Tegar Abdi adalah petenis-petenis muda berusia 17 hingga 21 tahun.
Belum berakhirnya masa pandemi COVID-19 membuat pelatih Febi Widianto dan Dedi Prasetyo.
Harus menyesuaikan porsi latihan.
Simulasi pertandingan dan kompetisi internal yang akan berlangsung pada 6 Juli mendatang ini.
Diharapkan bisa mengasah kembali.
Mental bertanding para pemain. Sebenarnya kalau memang kalau kita latihan tanpa kita bertanding kan kita nggak ada evaluasi ya bakal seperti apa. Makanya ini dengan adanya simulasi seperti ini biar anak-anak tuh juga eager to win-nya tuh ada, masih ada semangat bertandingnya gitu. Jangan kalau udah lama nggak bertanding otomatis nanti.